Sejak Senin kemarin, Zul Fakor Rizky Islami Al-Ghazi mulai berangkat sekolah sendirian. Murid baru kelas 7 ini memohon kepada gurunya untuk mengajarinya mata pelajaran sekolah. Zul mengalami kesulitan belajar daring karena
Tidak memiliki telepon seluler. Orang tuanya yang bekerja sebagai buruh harian tidak mampu membeli telepon genggam. Oleh gurunya, Zul dipinjami telepon seluler agar bisa mendapatkan pengajaran secara daring. Para guru pun secara bergantian menemani Zul belajar di perpustakaan. Terus yang nyuruh siapa deh? Yang suruh. Sendiri. Sendiri. Kemauan sendiri berarti ya. Gimana? Kesulitannya apa? Karena nggak punya handphone itu berarti. Kalau belajar di sekolah ini gimana rasanya? Lebih mudah daripada di rumah. Lebih mudah. Beginilah aktivitas harian puluhan pelajar SD dan SMP 1 Atap 11 Batu, Desa Tanah Toro, Kecamatan Pituri.
Sejak pandemi COVID-19, para siswa terpaksa belajar di tepi tebing.
Dengan atap dan alas seadanya untuk mendapatkan sinyal internet.
Desa Tanah Toro merupakan salah satu desa terjauh dari ibu kota Kabupaten Sidrap.
Dengan jarak 54 km.
Untuk menuju tebing, mereka harus berjalan sejauh 4 km dari sekolah.
Para siswa di daerah terpencil ini sebagian besar tidak banyak menggunakan telepon selular.
Karena keterbatasan sinyal.
Mereka pun terpaksa belajar secara kelompok di tepi tebing.
Menggunakan ponsel bersama-sama. Kendalanya.
Itu juga anak-anak karena jalan kaki ke sini ya sekitar 4 kilo itu ya, itu orang tuanya juga mengeluh itu. Iya. Oh, jalanan rusak Pak deh. Iya, jalan juga rusak. Ini Pak, tidak takut Pak jurang seperti ini Pak?
Kalau jurang seperti ini itu anak-anak di sini, Pak, dianggap biasa saja.
Meski penuh keterbatasan, mereka dengan penuh semangat.
Mengerjakan tugas-tugas yang telah diberikan oleh guru.
Para siswa berharap pandemi COVID-19 segera berakhir.
Agar mereka bisa kembali belajar di kelas seperti sedia kala.
Tim Liputan, CNN Indonesia.